Dalam politik itu kalau nggak ada ambisi nggak boleh berpolitik.
Politik itu harus punya ambisi.
Hanya sekarang ambisinya itu terukur apa ngawur gitu aja.
Nah, kalau yang ini terukur atau ngawur?
Kita putarkan dulu pernyataan salah satu ketua umum partai berikut ini.
Dari mana nggak dipilih? Pasti dipilih lah. Karena sudah sepakat begitu.
Pak Jokowi harus terpilih lagi.
Dan kalau Pak Jokowi tidak dengan saya.
Saya sangat khawatir Pak Jokowi tidak terpilih lagi.
Gimana? Setuju nggak?
Maksudnya apa? Ini hanya bercanda dan tidak serius atau?
Kalau saya sih melihat bercanda dan bahagian dari mencari perhatian publik ya.
Dan itu sah-sah saja dalam politik.
Karena kan kemudian dengan pernyataan seperti itu.
Ada satu bahasa Arab, peribahasa bunyinya khalif tu'raf.
Kalau mau terkenal berbedalah.
Jadi ini bahagian dari khalifnya.
Berbeda lah kira-kira begitu.
Jadi kalau nggak berbeda nggak dilirik orang.
Itu jadi pesaing yang terdekatnya siapa?
Enggak kan masa sih kalau kompetisi kan pasti ada rasan-rasan kayak Liverpool, Arsenal.
Menurut Anda, mengapa Anda lebih baik daripada Muhaimin?
Saya tidak pernah menilai diri saya lebih baik.
Jadi tidak sebaik dia. Yang pasti bahwa saya lebih muda itu aja. Oh.